Si Surti lagi kagak ada di rumah.
Gue jadi jarang ngopi.
Oh, seperti itu.
Si Ojak sama si Tati ke mana ya?
Lagi pergi be, balikin baju.
Tadi si Tati sama Ojak beli baju di.
Nah, donat gua ke mana?
Cimot nih kerjaannya.
Kenapa? Ojek yang motornya tua nggak ada.
Ojek dua.
Nanti ikutin dia ya, Bang.
Besok lu minta bikinin lagi dah.
Gue belum kebagian.
Ntar dia makin demen sama saya.
Yang.
sini itu udah selima
Ngomong apaan?
Jreng.
Si Kasman.
kamu gak coba nih si internet
ya kita pilih bagu water gel
Nah.
Det.
Belum tentu juga, Bro.
Terus dia pulang.
Dia malu ketemu kita.
Terus dia nangis.
Terus dia galau.
Cendol manis dingin. Bang, cendol.
Dibungkus apa minum di sini?
Temennya nggak sekalian dibeliin, Neng.
Enggak ah, kayaknya dia nggak suka cendol.
Eh, siapa tahu dia suka, Neng.
Yang temennya itu saya apa, Abang?
Yang tadi yang dapat gratisan.
Ya kalau tuh kaos mau dibalikin.
Yang gratisan juga mesti dibalikin.
Jangan mendadak dong berhentinya.
Lah situ ngasih taunya mendadak.
Ih, abang kan udah sering anterin aku.
Masa nggak apa sih?
Jalan ke mana, Neng?
Ke rumah Amel.
Rumah Neng Amel di mana?
Masa abang nggak tahu?
Abang kan tukang ojek di sini.
Yang harusnya tahu mah Neng atuh.
Yang temennya Neng Amel, saya apa Neng?
Jak, malu ada? Ada.
Kali. Kok kali? Yang
Masuk aja.
Ke dalam. Ah. Ah. Tat, malu ada? Kayaknya sih ada, Be.
Kok kayaknya sih? Yang bener dong.
Pan lu dari dalam.
Ya Tati nggak lihat, Be.
Kayaknya mah lagi di kamar mandi.
Udah, Babe masuk aja.
Sa, kok lama amat sih?
Tadi beli cendol dulu.
Beli cendol boleh dong.
Tapi belinya cuma satu.
Ih, kok gitu?
Iya, Neng. Padahal tadi udah saya bilangin.
Beli dua buat Neng.
Tapi katanya Neng gak suka.
Aja.
Diminum kopinya, Be.
Si Surti lagi kagak ada di rumah.
Gue jadi jarang ngopi.
Oh, seperti itu.
Si Ojak sama si Tati ke mana ya?
Lagi pergi be, balikin baju.
Tadi si Tati sama Ojak beli baju di toko depan sono.
Tapi warnanya norak.
Jadi saya suruh balikin aja ke sono.
Lu kagak beli baju, Mai?
Kalau udah deket Lebaran.
Lebaran ntar lu mau masak apaan, Mai?
Puasa aja belum.
Masa mikirin Lebaran.
Saya belum kasih gula, Be.
Kok kerasa manis?
Kalau menurut gua, dia kagak jadi ketemu.
Kalau menurut saya ketemu.
Aja mukanya tuh.
Kayak orang kesel.
Pasti gara-gara kagak jadi ketemuan.
Mukanya galau gitu.
Itu kok, Det.
Yang bener apaan?
Gue jadi ketemuan.
Kagak jadi ngobrol.
Dengar.
lu jangan galau
lu percaya diri
Banget, Man.
Be.
kan ada orang
Udah aja ditelepon atuh Ji.
Lu deh yang telepon.
Deh, gua lagi males mancing.
Lu aja dah berdua si Murad.
Babe kenapa kagak mau ikutan mancing?
Saya mau beres jemuran, Be.
Oh gitu ya.
Ya udah, gue pamit ya.
Belum jadian aja udah susah ketemuan.
Apalagi nanti kalau udah jadi, Man.
Nggak bisa sering ketemu juga.
Yang penting lo udah tahu statusnya.
Mau ketemuan gimana kek?
Itu urusan nanti.
Gue bilang pakai surat.
Ngapain lu lari-lari?
Gue mau ikut mancing.
Katanya kagak mau mancing.
Tadi gua kagak mau.
Sekarang gue mau.
Kalau mancing teh kan harus bawa pancingan.
Babe mana pancingannya?
Mbak, saya mau balikin baju.
Kenapa? Kekecilan atau kegedean?
Warnanya terlalu ngejreng, Mbak.
Barang-barang yang udah dibeli tidak dapat dikembalikan atau ditukar.